Parlemen Amerika Serikat baru saja mencetak sejarah pada Rabu malam.
Waktu setempat Dewan Perwakilan Amerika Serikat.
Mengesahkan undang-undang untuk memakzulkan Presiden Trump.
Pemakzulan ini menjadi peristiwa ketiga dalam sejarah panjang Amerika Serikat.
Dengan 229 suara, Parlemen Amerika Serikat memutuskan.
Untuk memakzulkan Presiden Donald Trump.
Sementara itu 198 suara lainnya menolak pemakzulan ini.
Keputusan tersebut diambil setelah debat selama 6 jam di ruang parlemen.
Pada Rabu malam waktu setempat.
Anggota parlemen memakzulkan Presiden Donald Trump.
Atas pelanggaran menghalang-halangi Kongres.
Upaya pemakzulan bermula ketika ada laporan dari whistleblower.
Tentang adanya percakapan telepon antara Presiden Trump.
Dan Presiden Ukraina pada 25 Juli lalu.
Ia diduga menekan Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky.
Untuk menyelidiki mantan wakil presiden Amerika Serikat, Joe Biden.
yang menjadi kandidat capres dari Partai Demokrat.
trump dituduh telah melakukan pelanggaran sumpah jabatan
dengan mengusirkan presiden trump
keputusan tersebut diambil setelah debat selama enam jam di ruang parlemen
Menghubungi dan meminta bantuan pemerintah asing.
Serta menekan pemerintahan tersebut.
Ia merasa tidak melakukan kesalahan apa pun.
Selama menjalankan pemerintahan.
Ia bahkan percaya orang-orang dari Partai Republik.
Baik di Dewan maupun Senat.
Akan membantunya untuk tetap di Gedung Putih.
This is the first impeachment.
Where there's no crime. I
No, you violated the Constitution.
Smart.
Alan Dershowitz, these guys, all of them, they say there's no crime.
There's no crime. I'm the
First person in

dan tidak ada kebohongan
I like.

Meski parlemen telah menjatuhkan pemakzulan.
Hasil akhir tetap berada.
Ada di tangan para senator.
Sidang Senat akan dimulai pada 2020.
Sejumlah saksi dan barang bukti akan dihadirkan.
Namun dengan Senat Amerika Serikat.
Yang dikuasai Partai Republik.
Tampaknya upaya untuk menyingkirkan Presiden Trump.
Akan sulit dilakukan.
Dibutuhkan 2/3 suara mayoritas.
Untuk menentukan pemakzulan Presiden Trump.
Dan ini artinya hanya membutuhkan

Untuk mempertahankan Trump di Gedung Putih.
Pemakzulan ini mendapat sorotan warganet.
Mewarnai trending dunia.
Bahkan para pesohor Hollywood pun ikut berpendapat.
Beberapa senang akan keputusan tersebut.
Sebagian lagi menyayangkannya.
Dewan Perwakilan Amerika Serikat resmi mengusulkan.
Pemakzulan Presiden Donald Trump.
Atas dugaan penyalahgunaan kekuasaan.
Dan menghalangi penyelidikan.
Namun prosesnya tak selesai sampai di sini.
Bulan Januari nanti sidang pemakzulan akan digelar dan Senat Amerika.
Akan menjadi penentu nasib Donald Trump.
Kita bahas malam ini bersama Bang Dino Patijala,
Terima kasih sudah hadir.
Juga pernah menjadi duta besar Indonesia di Washington DC.
Bang Dino, kalau misalnya melihat.
Ini prosesnya masih panjang.
Tapi apa yang kira-kira menurut Anda?
Akhirnya mereka parlemen sudah sepakat untuk ini.
Kan pasti sudah ada hitung hitungannya.
Mereka juga pasti melihat di Senat agaknya akan.
Tapi kemarin akhirnya digolkan juga.
Hasilnya sudah diprediksi.
Jadi orang yang Demokrat.
Dan Demokrat memang menang.
Dari segi apa jumlah kursi di House, right?
Dan politik di Amerika sangat terpolarisasi sekarang.
Mereka tentu ingin melakukan ini.
Karena menjelang pemilu juga.
Mereka punya kepentingan.
Untuk mempermalukan Trump.
Sehingga nanti Trump kalau jadi kandidat.
Mungkin tidak sekuat.
Jadi ini semata-mata ingin.
Targetnya ingin melengsarkan.
Atau memang hanya ingin mengganggu pencalonan Donald Trump saja?
Sebenarnya kalau Anda lihat?
Kalau saya melihat tentu ada orang-orang Demokrat yang juga.
Dan saya percaya itu.
Dari sejumlah anggota Demokrat ya.
Memang kalau yang dilakukan.
Dalam tradisi politik Amerika.
Apa,
Bukan merupakan suatu hal yang benar gitu ya.
Tapi juga tentu ada oportunisme.
Politik di sini, right?
Bagaimana ke depan.
Tapi yang jelas kalau di Senat.
Dibawa ke Senat.
Trump kemungkinan besar akan menang.
Karena untuk Demokrat.
Memakzulkan Trump di Senat itu.
Sekarang mereka ada 45.
Mereka butuh 67.
Berarti butuh 22 lagi.
Kalaupun ada satu dua Republikan.
Nggak akan cukup mencapai angka 22.
Dan angka yang independen pun.
Kalau nggak salah angka independen itu hanya sekitar.
Dari yang tersisa gitu.
Kalau misalnya menurut Anda.
Tidak akan mungkin terlalu gambling.
Untuk kemudian mendukung.
Pemakzulan Trump karena tidak ada.
Calon presiden lain yang keluar dari
Sekarang ini memang akan.
Sulit, pernah ada.
Rumor misalnya Mitt Romney.
Mungkin akan melakukan sesuatu.
Gerakan pembelotan, tapi ternyata tidak.
Dan sekarang ini.
Senator Republikan mereka pasti.
Menguasai Gedung Putih.
Dan Senat dan mungkin.
Untuk pemilu tahun depan.
Jadi itu adalah.
Permainannya di sana.
Itu yang paling maha penting.
Dan saya kira itu akan.
Merajai pertimbangan Senat.
Trump ini mau diapakan nanti, sorry, keputusan mengenai.
Yang perlu diperhatikan juga mungkin.
Prosesnya bagaimana nanti.
Apakah akan ada.
Saksi-saksi yang akan bicara.
Atau lebih cepat dan langsung.
Vote gitu untuk menghindari.
Lebih lanjut. Kalau ada.
Saksi-saksi tentu lebih seru.
Tapi ini juga akan mengganggu.
Karena banyak senator senator.
Demokrat. Paling nggak ada.
Jadi kalau mereka harus.
Washington untuk apa namanya.
Pengadilan ini berarti kan.
Ohio sama di New Hampshire yang akan mulai bulan.
Proses penting bagi.
Untuk menjelang konvensi di Partai Demokrat.
Langkah-langkah pertama.
Sebenarnya kalau misalnya dari internal Partai Republik sendiri.
Sebenarnya tidak solid-solid amat.
Dari awal mendukung sepenuhnya.
Donald Trump karena ada beberapa kali.
Internal Partai Republik sendiri terhadap.
Kebijakan Donald Trump. Tapi kalau misalnya sekarang.
Bagaimana kalau menurut Anda? Mereka tidak ada pilihan lagi.
Partisan kuat sekali. Jadi.
Sebel atau kritis.
Terhadap Trump ya itu.
Biasalah mereka mengkritik Trump ya.
Waktu Obama juga banyak.
Demokrat yang kritik dia juga ya kan.
Tapi sekarang udah.
Jadi kita lihat.
Tidak ada yang mau membelot.
Salah satu pentolannya Republican.
Juga nampaknya akan.
Sepenuhnya mendukung Trump. Argumentasi dari
Senator Partai Republik itu.
Mana hukum yang dilanggar.
Mereka tidak melihat.
Trump mendapatkan hearing yang
Jadi mereka juga masih ada celah.
Politik dan celah hukum untuk.
Berdebat mengenai hal ini.
Di depan publik. Dan jangan lupa.
Dalam polling terakhir.
Orang yang mendukung pemakzulan.
Trump itu lebih kecil sekarang.
Walaupun kecil sekali ya.
Nggak ada yang mayoritas banget yang.
Benar-benar menginginkan. Jadi kalau misalnya Anda lihat.
Ini ada perubahan dari publik Amerika Serikat.
Atau bagaimana? Masih sedikit sekali.
Masih sedikit sekali. Ada juga polling.
Yang menyatakan bahwa.
Berapa persen dari.
Orang yang disurvei menyatakan tidak akan.
Yang memakzulkan Trump gitu misalnya.
Trump itu jangan di
Estimate loh, dia itu political survivor.
Dan dia mengerti.
Emosi dari base-nya.
Dia kan ada political base yang sangat pro dia. Dia.
Dia ngapain aja mereka tetap.
Trump gitu, right? Jadi dia ngerti banget.
Dan pemahaman dia.
Mengenai raw emotion.
American people ini yang membuat dia menang.
Sekarang dia masih mempermainkan ini.
Cuma kita lihat jurus-jurus politiknya apa nanti.
Oke, oke. Nanti setelah jeda kita bahas.
Proses pemakzulan Donald Trump ini apa artinya?
Kemudian dari Indonesia. Ada yang mengatakan.
Ini ketidakpastian semakin.
Nyata dan semakin.
Apa ya, semakin solid.
Dan semakin membuat pasar bergejolak.
Dan mungkin berdampak kepada Indonesia. Nanti kita bahas setelah.
Jeda tetap di CNN Indonesia Prime News.
Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Indrawati menyebut impeachment atau
Pemakzulan terhadap Presiden Donald Trump merupakan
Bagian dari proses demokrasi di Amerika Serikat.
Terkait pemakzulan ini, Sri Mulyani.
Mengaku pemerintah Indonesia telah mencermati.
Kondisi global yang kemungkinan.
Ikut mempengaruhi ekonomi di tanah air.
Ini disampaikan Sri Mulyani setelah hadir.
Sebagai pembicara dalam sebuah diskusi.
Dengan topik merawat toleransi dan kebangsaan di Jakarta.
Mengatakan upaya pemakzulan terhadap Presiden.
Trump telah diantisipasi oleh berbagai
Pihak di dunia. Mantan Direktur
Pelaksana Bank Dunia ini juga mengatakan pemakzulan.
Terhadap kepala negara dengan perekonomian.
Terbesar di dunia bisa.
Mempengaruhi kondisi stabilitas.
Dan kebijakan di negara-negara lain.
Namun Sri Mulyani tak merinci.
Lebih detail ketika ditanya apakah ia telah
Berdiskusi dengan Presiden Jokowi atau tidak.
Terkait dampak pemakzulan ini.
kantor di washington karena sekarang kan
Januari ketika sidang dilakukan? Tentunya Gedung Putih akan, pemerintah Amerika Serikat akan sangat fokus pada proses ini karena ini proses hidup mati. Iya, hidup mati. Jadi mungkin akan sedikit distracted. Tapi jangan lupa memang setiap tahun pemilu Amerika pasti
Autopilot itu pemerintah jalan sendiri tapi nggak ada keputusan besar.

Akan ada masalah itu. Tapi yang juga kita harus perhatikan, sorry, kalau dari segi market saya agak optimistis. Mengapa? Karena market tahu Trump tidak akan dimakzulkan.
Diusulkan oleh Senat. Right? Jadi mereka bilang akan jalan terus. Mereka suka Trump ya, terutama kebijakan mengenai perpajakan dan lain sebagainya gitu. Tapi
Yang bahaya kalau Trump harus membuktikan kepada konstituennya bahwa saya bisa membuat Tiongkok bertekuk lutut.
Menjelang pemilu, right? Karena itu yang didambakan dia. Nah, berarti apa, perang dagang semakin intens dan lain sebagainya. Nah, proteksionisme semakin meningkat di mana-mana nanti menjalar dan ekonomi dunia.

Di push lagi menjelang term keduanya.

Bipartisan itu masih ada juga. Karena kemarin kan mereka meloloskan bill mengenai Space Force misalnya dan lain sebagainya.
pak dino tapi kalau misalnya anda melihat yang saat ini
Itu kalau Indonesia masuk jadi isu politik di Amerika, walaupun tentunya saya yakin tidak akan terjadi, itu bisa membawa dampak yang jelek juga tentu. Tapi akan ada imbas tidak kepada kita? Ah, susah, maksudnya menjelang pemilu.
Tidak melihat ya, saya tidak melihat begitu karena kita bukan target sampai sekarang. Ya, targetnya itu masih Tiongkok ya, bahkan allies-nya seperti Meksiko, Kanada, walaupun besok akan
Ada ini ya, apa namanya, penandatanganan NAFTA yang baru gitu ya. So ya mudah-mudahan tidak ya. Tapi kita perlu menjaga kantor di Washington karena.
Sekarang kan dubesnya ditarik pulang, jadi wakil menteri, right? Dan Washington adalah pos di mana kalau tidak ada duta besar atau orang yang senior, kita nggak akan efektif. Orang nggak akan jawab telepon kita, nggak akan buka pintu. Jadi.
Benar harus segera mengirim duta besar ke Washington DC. Yang baru ya? Ya, untuk menjaga hubungan ini di masa yang sangat labil agar ada Ya, ada trust dan ada supirnya. trust, ya?
Oke, Bang Dino, tapi kalau misalnya Anda melihat yang saat ini terjadi di Amerika, apa artinya bagi demokrasi? Bagaimanapun kita sama-sama negara demokrasi, tapi kalau misalnya kita lihat kan itu negara demokrasi tertua yang saat ini. Kalau saya senang melihatnya. Senang dalam arti apa?
Sebagai presiden dan.
Berkuasa. Kan dia sering ngomong gitu kan.
Tapi ini kan menunjukkan.
Yang paling berkuasa itu hukum dan proses.
Proses dan kelembagaan. Right?
Di sini mungkin dunia bisa terinspirasi dari.
Mereka mempunyai sistem politik.
Berada di atas segalanya.
Dan di masa
Banyak di mana demokrasi demokrasi.
Dunia sedang mundur, lembaganya.
Jadi apa namanya letoy.
Dan hukum dikompromikan, saya kira.
Inspirasi yang bagus.
Hukum berlaku pada semua pihak ya.
Bahkan sekelas presiden pun itu.
Ditunjukkan pada hari ini kalau menurut Anda?
Itu adalah hakikat dari supremasi hukum.
Semuanya di bawah hukum.
Dan dari sana saya
Applause Amerika dan cukup.
Kagum karena ini suatu tradisi.
Yang tidak pernah.
Dan Indonesia harus belajar banyak dari situ menurut Anda?
Walaupun politik mereka kacau.
Kan politik mereka kacau, tapi supremasi hukum.
Tetap di atas segalanya. Gitu.
Oke, Bang Dino, terima kasih banyak.
Sudah berdiskusi malam hari ini.
Terima kasih Bang Dino Patijalal.
Dan tetap bersama kami setelah jeda.
Kami akan membahas terkait dengan.
Yang sudah dinyatakan oleh Jaksa Agung.
Ada potensi kejahatan korupsi.
Mencapai belasan triliun rupiah.
Tetap bersama kami.